Coba umpamanya dia minta menteri. Kalau kami nanti minta, tolong Megawati, Ibu Megawati dipanggil. Terus nggak habis-habis kan?
Bagaimana? Kalau mau dikabulkan menteri, kami juga akan bisa minta tolong Ibu Megawati dipanggil.
Dari paslon 1, sebab kami juga ingin mengajukan hal yang sama, yang mulia.
Kami banyak sekali mengajukan hal-hal yang berkaitan dengan bansos.
Membantu menghadirkan Menteri Keuangan Republik Indonesia, Menteri Sosial Republik Indonesia, Menteri Perdagangan Republik Indonesia, Menteri Koordinator Perekonomian Republik Indonesia, guna
Didengar keterangannya dalam persidangan ini, yang mulia.
Ya, nanti kami bahas itu. Empat ya, empat menteri ya.
Tadi mungkin ada isu tentang adanya permohonan dari pemohon satu agar memanggil para menteri-menteri yang terkait.
Termasuk Menteri Sosial dan sebagainya.
Terus terang aja, kami tadi menyampaikan pendapat bahwa seharusnya ini tidak terjadi.
Karena ini adalah sengketa.
Jadi kalau ada sengketa dua pihak, maka berlakulah asas yang sifatnya universal.
Disebut actore incumbit probatio.
Kalau di dalam hukum perdata disebut pasal 83 HYR ini.
Artinya, barang siapa mendalilkan sesuatu, maka dia harus membuktikan dalilnya.
Dan barang siapa menyangkal sesuatu, maka dia harus buktikan penyangkalannya.
Jadi istilahnya adalah terutama adalah burden proof-nya.
Kalau you mau buktikan sesuatu, you cari buktimu.
Jadi jangan dia datang ke pengadilan, Pak Hakim saya ini benar.
Lain halnya kalau sengketa ini umpamanya pengujian undang-undang, pengujian norma.
Itu mungkin karena sifatnya adalah permohonan pengujian undang-undang.
Tapi perkara yang namanya sengketa nggak boleh.
Kalau kami nanti minta, tolong Megawati, Ibu Megawati dipanggil.
Kalau mau dikabulkan menteri, kami juga akan bisa minta tolong Ibu Megawati dipanggil.
Nah, kalau umpamanya permohonan dia dikabulkan, permohonan saya dikabulkan.
Kami merasa tidak adil dong hakimnya.
Tapi tadi hakim sudah tegas menyatakan.
Tapi kalau mahkamah merasa perlu.
Karena itu diperlukan untuk kepentingan dia.
Agar dia bisa menerapkan hukum dengan baik.
Tapi bukan untuk kepentingan para pihak yang ingin membuktikan dalilnya.
Kalau ingin buktikan dalilmu, cari saksimu.
Panggil saksimu, bawa sendiri saksimu.
Itu kira-kira hukum yang berlaku.